Aduh, panas, gerah. Emang ya kalau masuk musim kemarau kayak gini paling enak nih nyariin
Kuliner yang seger dan manis. Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya mau ajakin buat nyari.
Kulineran yang nggak cuma seger, tapi juga legendaris. Daripada kepanasan, yuk kita berangkat.
Sekarang. Cuaca panas terkadang memang menguji emosi ya. Nah, buat ngademin kita butuh
Yang seger-seger nih. Nggak salah kalau saya mampir di salah satu kedai kuliner.
Manis tradisional legendaris yang berada di kawasan Tambora, Jakarta Barat. Kedai ini sudah
Ada sejak 30 tahunan lalu loh, atau di awal tahun 1989. Ada beragam pilihan kuliner tradisional, namun
Yang paling favorit adalah bubur jali-jali khas Betawi dan bubur sagurangi talas khas Kalimantan.
Manis, terus ada gurih dari santan dan biji-bijiannya ini atau jali-jalinya ini.
Masih ada teksturnya dan lembut banget. Nih, yang kedua ada sagu rangi tales. Wih, bentuknya sangat pekat.
Manisnya pas, terus ada gurih santan juga. Dan ini ada talesnya. Tuh, talesnya.
Teksturnya lembut dan aromatik. Pengelola kedai mengungkapkan kunci bubur jali-jali.
buatannya terletak pada pengolahan bahan jali jali yang dipresto terlebih dahulu selama tiga puluh menit sebelum dimasak
Yang dipresto terlebih dahulu selama

Sehingga menciptakan rasa bubur jali-jali yang khas dan otentik.
Proses pembuatannya sih kayak dimasak biasa aja ya, kayak kacang hijau biasa gitu. Cuman kita di presto, jadi cuman setengah jam lah kurang lebih. Mungkin rasanya kali ya, pertama dia nggak terlalu manis.
Terus dia juga kan biasanya juga orang biasa pakai untuk diet juga bisa, karena kan dia kan termaksud tipe yang biji-bijian kayak padi-padian gitu, kayak gandum gitu kan.

Bubur jali-jali khas Betawi dan bubur sagurangi talas khas Kalimantan masih menjadi primadona bagi penggemarnya.
Untuk model jali-jali ini memang jarang. Ya, makanya sejauh itu saya sering ke sini buat langganan.
Dari sana-sana banyak kan kacang hijau, ketan hitam, kalau bubur jali jarang. Dan ini bubur jali sangat baik untuk

Kolesterol apa asam urat kali ya.
Makanya ya seminggu 2 kali atau 3 kali tetap saya ke sini.
Untuk bisa menikmati kuliner bubur jali-jali dan bubur tradisional lainnya,
Tak perlu merogoh isi dompet terlalu dalam kok.
Cukup seharga Rp12.000 saja.
Es campur 12 macam acang ini sudah ada sejak 19.
Lokasinya ada di kawasan Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Ada 12 kondimen atau topping di dalam es campur ini.
Mulai dari kacang merah, kacang hijau kupas, biji selasi, pepaya muda, cendol, cincau, agar-agar.
Rumput laut, pacar Cina, tape, gula merah, dan santan gurih.
Perpaduan isian dengan gula dan santan membuat tampilan es campur legendaris ini nampak menggiurkan.
Saya nggak sabar nih buat menikmatinya.
Apalagi di kala hari sedang panas kayak gini.
Jadi es campurnya ini rasanya manisnya pas.
Nggak yang terlalu strong banget gitu.
Terus santannya juga kerasa gurih.
Ada pepaya muda, terus ada cincau, cendol, selasi, ada kacang merah, pacar Cina, semuanya lengkap di sini.
Dan kacang merahnya lembut.
Inspirasi es campur 12 macam ini awalnya karena
Pemilik yang merupakan orang Pontianak ingin mengenalkan kuliner dengan cita rasa khas Pontianak.
Dan ternyata diterima oleh konsumen.
Wah, jadi cuan ya.
Ciri khasnya kan ada 12 macam di dalamnya.
Ada kacang merah, kacang hijau, pacar Cina, cendol, cincau, selasi.
Biasa sih ada lumpur laut sama tape.
Cita rasanya ya ciri khas Pontianak lah gitu aja.

Satu porsi es campur 12 macam acang dihargai Rp10.000 jika dinikmati di lokasi.
Kalau dibungkus menjadi Rp15.000.
Es campur 12 Acang buka mulai pukul 11 siang hingga 9 malam.
Ayo, jadi mau minuman manis legendaris yang mana nih?
Freddy Cahya, Evan Askam, Angga Cita Kesuma, Jakarta.